Kenapa, Mbak Surti?
Lagi ngambek, Mbak.
Kan dia minta motor.
Nggak dibeliin sama bapaknya.
Kalau minta apa-apa harus diturutin.
Kalau nggak diturutin sakit.
Kok kita jadi curhat ya, Mbak?
Mbak, kue yang mau diantar mana?
Ada di dalam, masuk yuk.
Mbak Yanti lihat Kang Tisna nggak?
Saya kan dari tadi di sini.
Mbak Yanti keluar terus liat Kang Tisna.
Terus sekarang gimana?
Tapi sih Bang Ojak lagi cariin Kang Tisna.
Mau ke mana lu?
Di warung Haji Sodik.
Udah kagak ada.
Kok Bang Ojak tahu?
Ya gue barusan dari sono.
Sama alamat yang pesen kue.
Ada lagi yang lain, Mak?
Jangan lupa berdoa ya.
Biar gak pingsan juga.
Iya, Jak. Si Kasman masih di kampung istrinya.
Indro barusan kemari. Tapi dia cuma main doang, dia belum dagang.
Kagak. Emang kenapa?
Si Pak Odi pingsan di pemancingan.
Gua kagak tahu, Det.
Iya, yaudah gue cari Tisna dulu ya.
Udah deket, bentar lagi.
Capek saya duduk terus.
Maunya sih turun aja.
Bukannya kalau di klinik dokter kerjanya duduk terus.
Sabar, bentar lagi.
Bur, cang ijo.
Kamu ngapain, Bob? Dari mana?
Kenapa nebeng motor orang?
Kan Bobi belum dibeliin motor lagi.
Jadi nebeng temen dulu motornya.
Yaudah pulang sono.
Bang. Ini dok rumahnya.
ini mah bukan desa
Ini mah bukan deket, Bang, tapi jauh.
Ya jauh dikit lah.
Bentar ya, Dok.
Buat jemput yang punya rumah.
Udah pulang, Bob?
Anaknya kenapa, Mbak Surti?
Lagi ngambek, Mbak.
Kan dia minta motor, nggak dibeliin sama bapaknya.
Kalau minta apa-apa harus diturutin.
Kalau nggak diturutin sakit.
Kalau sakit kita juga yang repot.
Ealah, kok kita jadi curhat ya, Mbak?
Udah mulai narik loh.
Iya, lo ketemu Tisna kagak?
Kalau lo ketemu sama dia, lo suruh telepon gue ya.
Iya. Emang kamu mau ke mana, cuy?
Ya gue mau nyari Tisna, ya.
Ke studio, Bang.
Studio musik lah, Bang.
Dia bawa motor saya dari tadi nggak balik.
Sorry, bukannya gue nggak mau.
Tapi gue buru-buru udah ditungguin preman.
Mau ke mana ya, Bang?
Mau jemput dia pulang ke rumahnya.
Wah, gawat kalau gitu.
Ya udah nggak apa-apa, Bang.
Jak, udah ketemu?
Susah amat nyarinya.
Tahu, biasanya juga gampang nyariin dia.
Lu udah telepon belum?
Kenapa kagak lo tanyanya langsung dia ada di mana?
Kagak bisa, Det.
Ya orang teleponnya kagak diangkat.
Ngapain lu di sini?
Tadi saya dijemput di klinik, Bu.
Katanya di sini ada yang sakit ya?
Di sini kagak ada yang sakit.
Kagak pakai tapi-tapian. Pergi lo.
Ojeknya pada ke mana ya?
John, tukang ojek baru di sini.
Tapi kan motornya cuma satu, saya berdua.
Yaudah, saya duluan.
Enggak, aku udah haus, aku duluan ah.
Jangan ke mana-mana, tunggu.
Pur, dari mana lo?
Anterin Bang Udin ke klinik.
Din, ada dokter buat nyaluh.
Terus dia bilang apa?
Gua kagak tahu.
Dokternya masih di rumah gua, Jak.
Udah ketemu sama Tisna?
Belum, ini gue lagi nyariin dia.

Kalau ketemu.
Suruh telepon gua.
Emang kenapa sih?
Bapaknya pingsan di pemancingan.
Bapaknya Tisna pingsan di pemancingan.
Gue denger, Jack, tadi tuh gue kaget.
Ya udah gue nyari dia dulu.
Dokter mau ke mana?
Mau ke klinik, Pak Udin.
Udah mereksa nyak saya.
Kalau belum, kenapa pulang?
Kok sendirian, Dek?
Lah, Pak Denny ngapain di sini?
Mau ke kosan kamu lah.
Ih, kalau Kak Denny nanti terus-terusan ke kosan nanti emak marah.
Emang semua udah marahin kamu?
Ya enggak sih, tapi nanti emak bakal tegur.